Seorang perempuan setengah baya di Subang terluka akibat dianiaya menantunya sendiri.
Penganiayaan terjadi saat korban berusaha melerai perkelahian anaknya dan sang menantu.
Sementara itu, sepasang suami istri ditangkap karena mencuri emas dengan cara mengelabui karyawan toko.
Pencurian dilakukan karena kedua pasutri tidak memiliki uang untuk persalinan.
Oon warga Kampung Cinangka, Desa Salamjaya, Kecamatan Pabuaran, Subang.
Menderita luka di bagian tangan, kepala, hingga perut akibat dianiaya menantunya.
Penganiayaan terjadi saat menantunya DT yang berusia 29 tahun bertengkar dengan istrinya atau anak korban.
Amarah menantunya itu bukannya mereda, DT malah memukuli dan menendang korban hingga jatuh ke lantai.
Pelaku akhirnya ditangkap warga setelah korban berteriak meminta tolong.
Angkutan kota jurusan Terminal Lembur Situ, Jalan Pasundan, Sukabumi ini disita Polsek Lembur Situ dalam keadaan rusak di kaca bagian depan.
Sementara itu sang sopir, Pepeng, warga Kampung Salagedang, Kecamatan Lembursitu, tewas secara misterius.
Di tubuh korban terdapat luka benturan di bagian dada dan darah yang memenuhi jok mobil.
Keluarga menduga Pepeng menjadi korban pembunuhan.
Otopsi pun digelar untuk mencari tahu penyebab kematian korban.
Menurut hasil otopsi, korban meninggal akibat kekerasan benda tumpul hingga menyebabkan tulang dada sebelah kanan rusak.
ALN dan AC, pasangan suami istri yang baru menikah 2 tahun ini, ditangkap polisi sektor Cibinong di Kabupaten Bogor Selasa sore.
Keduanya ditangkap karena buron mencuri perhiasan di toko emas Pasar.
Cibinong Agustus silam. Dalam aksinya, ibu yang hamil tua ini nekat membawa kabur belasan gelang, cincin, anting, dan kalung emas setelah berpura-pura hendak membeli di toko langganan.
Dengan alasan hendak mengambil uang di mobil, pelaku mengelabui karyawan toko emas dan lalu berusaha kabur.
Namun pelaku akhirnya ditangkap bersama suaminya yang bertugas menggadaikan emas di Bandung.
Kedua pasutri mengaku terpaksa melakukannya karena tidak memiliki uang untuk persalinan.
Tim Liputan, Transmedia.